Dr. Ani Hasibuan kembali mangkir dari panggilan penyidik Polda Metro Jaya Senin pagi.
Kuasa hukumnya menyatakan Ani tidak hadir karena menjalani sidang kode etik bersama Dewan Kehormatan Ikatan Dokter Indonesia.
Ani Hasibuan dipanggil untuk dimintai keterangannya sebagai saksi atas pernyataan bahwa kematian petugas KPPS disebabkan oleh senyawa kimia.
Kuasa hukum Ani, Amir Fahrudin menyebutkan bahwa kliennya saat ini berada di Gedung Pusat Ikatan Dokter Indonesia Menteng untuk menjalani pemeriksaan pelanggaran kode etik.
Ia juga menyatakan bahwa Ani Hasibuan akan melaporkan sebuah media bernama timesnews.com karena dianggap berupaya menggiring opini yang salah atas pernyataannya.
Kuasa hukum menyampaikan bahwa Ani tidak pernah menyatakan kematian petugas KPPS disebabkan oleh senyawa kimia atau diracun.
Melakukan laporan balik ya, kepada Polda Metro Jaya.
Direktoratnya sama, yaitu Direktorat.
Kriminal Khusus ya, sama dengan terlapor timesnews.com.
Kami tidak tahu siapa redakturnya, ya. Tapi intinya kami ingin menyimpulkan bahwa Dr. Ani tidak pernah melakukan atau memberikan pernyataan seperti yang dimuat oleh timesnews.com.
Yang berkaitan dengan bahwa ada penggiringan opini bahwa kematian massal KPPS itu.
Diakibatkan oleh senyawa kimia atau diracun.